Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo menegaskan pihaknya tidak pernah menemui kapal nelayan Tiongkok yang mencuri ikan di perairan Natuna.
Edi menambahkan pemerintah saat ini tengah membangun kekuatan di Natuna dengan mengerahkan nelayan-nelayan Indonesia di zona ekonomi eksklusif.
Hal itu disampaikan Edi usai bertemu Presiden di Istana Kepresidenan Jakarta Selasa siang.
Edi dipanggil Presiden untuk membahas perkembangan penguatan nelayan nasional di Natuna.
Edi menegaskan selama proses patroli di ZEE, pihaknya tidak menemukan adanya kapal nelayan Tiongkok yang mencuri ikan di perairan Indonesia.
Kementerian KKP justru malah menemukan 3 kapal asal Vietnam yang kedapatkan mencuri ikan di zona ekonomi eksklusif.
Kementerian KKP kini fokus dengan perintah Presiden untuk memenuhi perairan Natuna dengan kapal-kapal nelayan nasional.
Hal ini akan diimbangi dengan pemenuhan kebutuhan infrastruktur.
Di sana sekaligus bantuan kapal yang sesuai kebutuhan nelayan di Natuna.
Ya segini ya, kalau kita lihat ya nelayan Cina yang eksploitasi kata orang itu di mana gitu.
Karena kita waktu nangkep tanggal 30 itu yang kita temukan 3 kapal Vietnam.
Logikanya nelayan yang ya kita kan mau tahu dong di mana itunya, kasih tahu kita.
Kalau memang ada yang melihat dari peta, tunjukkan di mana biar kita bisa datangi. Gitu.
Biar menggunakan pengawas kita saja.
Ya kan jangan kita nyebar ada ribuan, ribuan kan kalau kita lewat itu udah kelihatan.
Ya kan, jangan kita menambah memperkeruh suasana, padahal ini kejadiannya sebenarnya nggak begitu luar biasa gitu.